Papa kamu. Karena Mama nggak mau kamu seperti papa kamu, sayang. Bu, Ibu tunggu sebentar.
Aku beli obat, nanti aku balik lagi ya.
Ibu nggak perlu takut, Bu.
Gak ada yang akan ganggu ibu.
Aku di sini jagain ibu.
Sebentar, aku cuma beli obat, nanti balik lagi.
kamu ingat dua puluh tahun yang lalu
kejadian dua puluh tahun yang lalu
Ningrum.
Ini aku.
Pergi, pergi. Ningrum. Jangan, jangan, jangan, pergi, pergi, pergi, pergi. Jangan.
Kamu masih cantik.
Berhenti dulu. Kamu. Kangen sama kamu. Ningrum. Ningrum, aku. Rizky.
Aku bapakmu, nak. Bapak. Berani bilang bapak.
Bapak menghancurkan hidup aku.
Kamu perkosa ibu aku.
Kamu hancurkan hidup aku.
Ya Allah, tolong lindungi ibu aku ya Allah.
Ya Allah, tolong jaga ibu aku.
Jangan biarkan ibu aku disakiti.
Ya Allah, berikan aku petunjukmu untuk bisa menentukan sikap terbaik.
Kepada orang yang telah menyakiti ibu aku.
Bimbing langkahku ya Allah.
Aku mohon hanya padamu.
Nih, Pak.
Keren, keren. Kayak bajak laut, Pak.
Ini semua kan gara-gara kamu, Brenda.
Coba kamu kemarin gak bertingkah.
Jadi begini, Papa.
Ya udah, Brenda kantor dulu ya, Pa.
Papa kalau ada apa-apa tinggal telepon Brenda kantor.
Punya anak satu aja udah susah.
Pak, Eca pamit dulu ya, Pak.
Iya, sebentar.
Pak, kenalin nih temennya Eca.
Ya udah deh, Pak, Eca berangkat kuliah dulu ya.
Aku harus selalu semangat buat cari uang.
Karena aku ingin bahagiain ibu aku.
Biar aku bisa beli rumah dan gak ngontrak lagi.
Supaya aku bisa beli obat buat ibu.
Pokoknya ibu nggak boleh menderita lagi.
Kamu sudah membuat ibu aku menderita dan sengsara.
Suatu saat nanti.
Kamu akan menerima ganjarannya.
Dan aku benar-benar benci sama kamu.
Mulai sekarang aku pasti akan mendapatkanmu kembali, sayang.
Udah cepetan.
Kita udah telat. Iya. Adit.
Ngapain dia di
Situ.
aku sudah selesai
Tuh udah bilang bentar.
Lagi, bentar lagi, tapi kapan?
Selesainya kita udah telat ini, dia cepet.

Dit. Adit.
Aku
Aku
Kak Reski.
Terus dari tadi juga aku cariin apa yang bikin motor aku mogok nggak ketemu, Kak.
Bawa ke bengkel aja ya.
Bengkel terdekat dari sini di mana ya, Kak?
Belokan kedua, belok kiri itu bengkel.
Ya udah, Kak, kenalin temen aku.
Aku udah kenal.
Kalian berdua mau ke mana?
Ini nih, Kak, tadi kan aku sama Adit mau ke kampus.
Ini sebenarnya udah telat, cuman nih gimana motornya Adit mogok.
Ya udah gini aja sekarang motornya.
Kamu taruh di bengkel. Kalian berdua kakak yang antar pakai taksi.
Yang bener, Kak.